Semoga aku bisa bermain bersama Rena lagi.
Saya nggak yakin bahwa Elsa akan kuat bertahan sendirian.
Saya berharap istri saya.
Ikut menemani dan mendampingi Elsa pada saat.
Di tempat rehabilitasi.
Tapi sekarang istri saya masih menjalani masa tahanan.
Pak Bakti bisa mencarikan solusi.
Hukuman ibu.
Berapa lama ya, Pak?
Dapat hukuman 5 bulan.
Jadi sekarang kira-kira masih kurang tiga.
Atau 2,5 lagi.
Baik, Pak Surya.
Saya akan cari jalan.
Saya minta tolong sekali, Pak, ya.
Baik, Pak Surya.
Saya akan pelajari dulu.
Terima kasih, Pak Bakti.
Sama-sama, Pak Surya.
Bapak pasti bisa. Pelan-pelan.
No, kamu berhasil, No.
Kamu udah bisa jalan, Pak.
Sedikit lagi, Noh. Kamu pasti bisa.
Ya, Om Baik bisa jalan sendiri, nggak dipegangin.
Iya dong, kan buat Rena juga.
Di sana ada sulap.
Kita ke sana yuk.
Rena, Rena capek gak? Om baik gendong ya.
Di sini. Kamu bisa lihat sulapnya?
Tepuk tangan dulu dong.
tunggu tangan apa
tunggu tangannya ya
Sekarang pesulapnya main payung, Om.
Wah, pasti jago pesulapnya ya.
Nanti Om Baik belajar jadi pesulap buat Rena ya.
Habis ya.
Amin ya Allah. Semoga aku bisa bermain bersama Rena lagi.
Anda dipanggil kepala lapas.
Ada apa, Pak? Kenapa saya dipanggil?
Permintaan untuk remisi Pak Riki sudah setujui.
Ya, saya serius.
Jadi Pak Riki di sini hanya tinggal seminggu lagi.
Terima kasih ya, Pak.
Akhirnya gue bisa keluar dari sini.
Sa, setelah gue keluar dari sini.
Rencana gue buat kabur gagal.
Si Ricky malah dapat remisi.
Gue mau begitu dia bebas nanti.
Lu sama anak buah lu.
Oh, jadi si Felix.
Mau nyuruh laki-laki itu buat serang Ricky.
Nanti kalau Ricky sudah bebas.
Gua harus kasih tau Ricky.
Karena Ricky sudah pernah nolongin gua.
Tapi isi suratnya harus kami screening.
Saya pinjam kertas sama pulpen dulu, Pak.
Oh ya, silakan.
Tolong kasih sama Ricky ya, Pak, di Blok C. Oh ya baik, ntar saya sampaikan. Makasih ya, Pak. Ya, sama-sama.
Ya Allah, terlalu banyak yang Kau beri, ya Allah.
Tak mampu hamba menghitungnya. Tahan.
Pula hamba mensyukuri.